Kami tuh belum pesan makanan.
Maaf Ibu, tugas saya hanya mengantarkan saja.
Kita salah meja ya?
Sudah di meja yang tepat kok.
Saya sengaja pesen ini yang banyak biar.
Lo suruh gue jauhin Putri.
Tapi kenyataannya apa?
Lo sendiri yang deketin dia.
Karena gue mau ngelindungin Putri.
Lo gak bisa dibiarin.
Jauh. Udah, Rizky. Udah. Ki, Rizky. Ki, udah, Ki, udah. Dasar munafik. Ayo, bawa nih. Ki, udah. Diam. Diam. Udah. Takutnya enggak? Put. Jadi lo udah bilang ke si cewek asongan?
Supaya gak nekat ngelawan gue lagi. Udah lah Mel, gak usah mulai lagi. Oh, sekarang lo ya yang berani ngelawan.
Berarti lo udah siap juga dong kalau berita bokap lo kesebar ke mana-mana.
Lo kan udah janji ke gue.
Santai dong, gak usah ngegas gitu juga kali.
Jadi aku mau ngelanjutin cerita.
Nih.
Sabar banget kan?
Jadi stay tune terus ya.
Bakal seru banget.
Pangeran sama Rizky berantem.
Nyebelin banget sih ah.
Untuk notulen rapat hari ini.
Maaf Pak, belum Pak.
Saya tadi HP saya sengaja matiin, Pak.
Lu baca itu apa maksud saya, ya.
Duh, siapa sih yang WA banyak banget kayak gini?
Sudah dibaca notulennya?
Ini lagi mau.
Banyak ya, Pak, isinya?
Bu Rumi bikin saya nggak konsen aja.
Banyak amat sih ngirimin WA-nya.
Baiklah, kita mulai saja rapatnya ya.
Lebih baik Bapak selesaikan dulu urusan Bapak.
Nanti kalau sudah selesai bisa kembali lagi ke sini.
Aduh, dasar Bu Rumi.
Ngada-ngada banget sih.
Gara-gara dia saya jadi kena tegur deh.
Nah, gitu dong Pak Regar, angkat telepon saya.
Pak Regar, Pak Regar kan udah cobain masakan saya semuanya.
Kira-kira dari 1 sampai 10, Pak Regar kasih nilai berapa coba?
Kalau Bu Rumi bukan temannya my future wife, udah saya blok nomornya.
Saya harus waspada nih, biar My Angel nggak salah paham dengan kelakuannya Bu Rumi.
Kok dimatiin sih telepon aku?
Mana sih Pak Regar?
Udah capek-capek masak lagi.
Tahu nggak, saya tuh baik-baik nelfon Pak Regar.
Cuma mau nanyain pendapatnya soal hasil masakan saya.
Tapi malah Pak Regar matiin telepon saya, Bu Nawang.
Ah, Pak Regarnya mungkin sibuk.
Iya kali, tadi sih dia bilang sibuk.
Ya udah Bu Rumi, gak usah cemberut, jangan dipikirin.
Saya rasa sih Pak Regar.
Kalau nggak sibuk dia akan cobain.
Dan mungkin bakal telpon ke Bu Rumi.
Karena daripada saya yang telepon dia kan mendingan Pak Regar yang nelfon aku kan?
Kayaknya Bu Rumi beneran suka deh sama Pak Regar.
Ngapain? Pagi-pagi udah ke sini.
Eh, Bu Nawang, ayo cepet yuk kita ke ruangan.
Pak Remon, tiba-tiba sekali datangnya, Pak.
Biasanya kan Pak Remon kasih kabar dulu kalau mau ke sini.
Memangnya saya tidak boleh ke sini?
Bukan begitu maksud saya.
Ayo silahkan duduk, Pak.
Bu Nawang. Ada masalah apa, Pak, dengan Bu Nawang?
Kami tuh belum pesan makanan.
Maaf Ibu, tugas saya hanya mengantarkan saja.
Kita salah meja ya?
Ibu sudah di meja yang tepat kok.
Saya sengaja pesen ini yang banyak biar.
Biar ibu bisa makan, bisa dipilih gitu.
Maaf, saya boleh balik ke kantor nggak ya?
Saya takut Pak Alex butuh saya di sana.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, airnya tumpah, Pak.
Jangan, jangan, jangan, Pak, Pak, Pak.
Saya aja yang bersihin ya, Pak ya.
Maaf, saya balik ke kantor ya, Pak ya.
Saya takut Pak Alex butuh saya.
Ibu Nawang makan aja dulu.
Nanti Pak Alex biar saya yang telepon.
Saya pastikan semua baik-baik aja, tidak ada yang ganggu Bu Nawang.
Sebenarnya ada masalah apa ini Pak Remon sama Bu Nawang?
Sampai bisa menunda rapat untuk ngebahas proyek besar.
Hanya demi untuk temuin Bu Nawang.
Kenapa masalahku nggak habis-habis sama Pak Raymond ya?
Kemarin urusan pangeran.
Sekarang masalah Bu Nawang.
Kapan hidupku bisa tenang kalau kayak gini caranya?
harus selalu berurusan pangeran
Harus selalu berurusan sama Pak Raymond.
Kayaknya aku harus minta bantuan Lydia nih.
Untuk handle Pak Raymond.
nanti pak remon
tidak ada yang bisa diberikan

tidak ada yang bisa diberikan